Orangutan liar di alam menurut data orangutancenter.org diperkirakan kurang dari 30.000 ekor.
Sekitar 6.500 sampai 7.500 individu tersebar di Sumatera.
Sementara di hutan Kalimantan ada sekitar 12.000 sampai 13.000 ekor orangutan liar.
Jumlah ini berkurang sekitar 30-50% dari jumlah 10 tahun lalu.
Mari kita lihat bersama.
Yang pertama, distribusi orangutan di Indonesia.
Menurut survei Forum Orangutan Indonesia atau Forina.
Dalam 10 tahun terakhir, distribusi orang utan makin berkurang.
Jika Anda amati, area berwarna hijau muda adalah kawasan sebaran orangutan pada survei 2004.
Di Sumatera sebelah utara dan sejumlah lokasi di Kalimantan.
Namun.
Bagaimana kondisinya 10 tahun kemudian Anda bisa amati dari area berwarna hijau tua ini.
Tidak terlalu banyak dan sangat kecil, sangat tipis.
Ini di Sumatera dan masih cukup banyak di Kalimantan.
Semakin berkurang, terdesak perluasan kawasan konsesi hutan sawit, hutan tanaman industri, dan HPH.
Sebagian dari orang utan yang kehilangan habitat kemudian beralih jadi hewan peliharaan.
Atau bahkan satwa pertunjukan.
Ini adalah hal yang sangat memprihatinkan.
Kita lihat bersama.
Ini kemudian diatasi atau coba diatasi lewat program pelepasan liar.
Sejak Februari 2012 hingga 2015, lembaga pemerhati orangutan seperti Yayasan BOS.
Telah melepas liarkan sekitar 195 ekor orangutan.
Jumlah ini meningkat lagi, terakhir hingga bulan ini mencapai 207 ekor.
Lokasi yang dipilih untuk reintroduksi dan konservasi habitat orang utan ini adalah hutan lindung.
Bukit Batikap, hutan Kehje Sewen, dan program konservasi di hutan gambut Mawas.